Aduh, gimana ya Tante ya?
Jujur sih, Clara tuh ada ketertarikan sama Boy.
Yang penting ada ketertarikan dulu dari kamu.
Kalau masalah itu, tante akan support you.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Jangan sakitin cintanya Sri ya, tolong. Lu gimana sih? Gua lagi belain lu.
Mana belum? Ih, cowok ganteng. Pasti cowok ganteng salah orang.
Sri, hidungnya Brody nggak.
Tunggu bentar, bentar ya, tunggu bentar ya.
Pastiin dulu bentar.
Tuh. Tuh kan, gak belang sama orang kali cowok ganteng. Oh, Apaan sih ini? Gak belang. Orang stres ya berdua ya? Hah? Tahu ah. Situ yang stres. Stres? Dibelain malah kayak gitu. Ih, kok ngatain stres sih? Dasar. Untung ganteng, kalau nggak ganteng bejek.
Itu teh benar itu teh.
Dari dalam hati yang paling dalam ngomong begitu teh.
Cintanya Neneng.
Oh, itu cuma buat.
Buat basa-basi doang.
Biar si cowok ganteng itu gak terus-terusan mukulin Broding.
Gak ada apa-apa sih sebenarnya sama Broding.
Yaudah cepetan, mau nganterin apa enggak? Serius.
jawab gue aku
Cepetan, ntar dimarahin nyonya, cepetan. Ya.
Maafin atuh, Neng.
Ada hujan, ada badai.
Akan kulalui untuk Neneng.
ganteng kan aku tuh
Suasana hati seneng kayaknya hati ini.
Nggak kayak kemarin kemarin.
Selfie lah, inilah.
Kok papa udah pulang tumben?
Ya udahlah, Ma.
Emang kayak mama, kalau sibuk kerja tuh lupa pulang.
Ih, pulang tahu.
Ini buktinya pulang.
Mama kan bilang Adriana itu sibuk.
Tapi kok papa telepon dia, dia bilang gak sibuk.
Dan dia mau datang ke pesta anniversary pernikahan kita.
Ih, Papa gimana sih?
Kepo maksimal pol itu namanya.
Mama sendiri yang bilang.
Kalau Adriana itu nggak bisa datang karena alasannya sibuk.
Papa telepon Adriana, ternyata dia mau datang.
Atau jangan-jangan apa yang papa curigain selama ini itu benar?
Mama ada masalah sama Adriana ya?
Enggak ada masalah, fine fine aja.
Atau mama udah gak niat lagi untuk jodohin Adriana sama Boy?
Udah deh, Ma.
Mama ngaku kalah aja sama papa.
Bilang aja kalau Reva itu ternyata lebih baik daripada Adriana.
Mama belum kalah tau.
Kalau mama yakin Adriana itu lebih baik daripada Reva.
Ya sudah, undang aja.
Toh Adriana juga mau datang kok.
You menyebalkan ternyata.
Papa tuh ngapain sih?
Undang-undang Adriana segala.
Papa sih gak tahu kalau Adriana itu kan jendes.
Cendes itu gak akan cocok sama si boy ganteng pakai kuadrat.
Gak cocok banget.
Papa kepo banget sih.
Tunggu macan.
Mendingan sekarang Macan telpon aja si Clara.
Terus mastiin kira-kira Clara mau gak ya sama si Boy?
Kenapa nggak undang Clara aja datang ke enif pernikahan aku sama papa?
Cok.
Ah, ini nomornya.
Hai Clara cantik.
Tante kepengen ngobrol sedikit sama kamu soal ini penting banget.
Clara kan udah ketemu tuh sama si Boy, anaknya tante yang ganteng itu.
Nah, Tante mau nanya.
Kira-kira Clara tertarik nggak sama si Boy?
Tapi maaf nih ya Tante, jujur sih Clara tuh ada ketertarikan sama Boy.
Cuman ya gitu, Clara khawatir kalau Boynya gak suka sama Clara.
Yang penting ada ketertarikan dulu dari kamu.
Kalau masalah itu, tante akan support you.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Soalnya gini, tante itu.
Menurut tante, waktu tante ketemu kamu pertama kali aja.
Tante tuh udah ngerasa cocok sama kamu.
Kamu itu lembut, senyum kamu manis, kamu pinter.
Itu tante lebih cocok sama kamu jauh.
Kamu bisa nggak datang ke acara pernikahan?
Bukan pernikahan, maksudnya anniversary pernikahan tante sama papanya Boy.
Kamu bisa datang ya?
Soalnya gini, kalau bisa sih kamu harus datang.
Soalnya tante mau kenalin kamu sama saudara saudaranya tante.
Sahabat sahabat tante, kolega kolega, kerabat kerabat.
Pokoknya semuanya tante kenalin.
Aduh, Clara gak enak, Tante.
Aduh, kamu gak usah pakai gak enak segala.
Aduh, tante kan udah ceritain sama kamu kan.
Tante tuh lagi gak suka banget sama kandidatnya papanya si Boy itu.
Ceweknya itu tomboy, beda banget ya sama kamu.
Ya, udah deh, kamu datang ya, oke?
Ya udah deh, Clara mau tante, demi tante Clara bakal lakuin kok.
Tapi Tante, Clara jadi kan buat model iklan kemarin?
Iya, cocok kamu datang.
Oh, kalau masalah itu mah ya jadi, kamu gak usah khawatir, jadi banget.
Oke, kita sepakat nih saling membantu.
Kamu bantu tante, tante bantu kamu.
Mama gak kalah papa.
Siapa bilang macan kalah?
Hah, kelihatan banget tuh kalau Tante Rempong itu sebenarnya masih sangat mengharapkan gue.
Tapi masih gengsi aja, malu-malu.
Kelihatan banget sih dari mukanya.
Boy dan Clara.
Gak banget sih.
Tapi sebenarnya kesempatan ini bisa gue gunain untuk manas-manasin Reva.
Buat Reva cemburu supaya Reva dan Boy jadi bertengkar, berantem, musuhan.
Pintar banget gue.
Kayak gue harus ngomong sesuatu, gue harus cerita ngarang-ngarang bebas.
Secara bahasa Indonesia gue itu selalu nilainya bagus.